Kebakaran yang terjadi di TPA Sarimukti tidak hanya mempengaruhi kesehatan warga yang berada di sekitar TPA,
Namun juga mempengaruhi tingkat perekonomian sebagian warga yang menggantungkan hidupnya dari sampah-sampah yang ada di Sarimukti.
Endang adalah salah satu dari ratusan pemulung yang biasa mencari rezeki dari tumpukan sampah di TPA Sarimukti.
Pria berusia 40 tahun ini mengaku selama setahun terakhir mengumpulkan sampah kasur berbahan busa dan kapuk untuk kembali dijual ke para bandar.
Karena TPA Sarimukti ditutup akibat kejadian kebakaran,
Endang belum bisa lagi mengumpulkan sampah kasur yang baru dan hanya menunggu sampah-sampah lamanya bisa terjual.
Paling 50.000 lah per hari gitu. Kalau ada rezeki ya 100.000 juga ada gitu.
Ribu lah, 70 ribuan.
Tapi ayeuna ku ayeuna mah, Pak.
Nya sesah gitu. Baru 50.000 ku 30.000 ge sesah ayeuna mah gitu.
Ngadamel kapuk modelkeun busa gitu kan.
Sesah ayeuna mah gitu.
Da ku ayana kabakaran teh gitu lah.
Nasib Daus dan Hadi pun setali tiga uang.
Pemulung yang berusia 76 dan 87 tahun ini merasakan ada pengurangan pendapatan.
Akibat tidak banyaknya sampah baru yang bisa diambil.
Mereka kini hanya berharap sampah-sampah kertas, plastik, botol kaca,
Dan berbagai jenis sampah lainnya yang sudah mereka kumpulkan sebelumnya bisa dijual sebelum TPA Sarimukti kembali dibuka.
Paling besar mah Pak 40, 30 satu hari ya.
Biasanya berapa, Pak?
Kalau umpamanya di landasan, tergantung ya nyarinya, kalau umpamanya nyarinya ke tol gitu ya.
Itu ya bisa nyampe 100.
Tapi kalau yang seperti ini 50 ke bawah.
Saat ini terdapat kurang lebih 400 pemulung yang menggantungkan hidupnya dari ribuan ton sampah.
yang datang setiap hari di TPA Sarimukti.
Dengan ditutupnya operasional TPA Sarimukti,
Para pemulung ini berharap kebakaran segera mereda.
Karena di TPA darurat yang akan dibuka sebagai pengganti sementara,
Mereka diminta untuk tidak mengambil sampah di lokasi tersebut.
Angga Putra, Sidki Irfan, Kabupaten Bandung Barat, Jawa Barat.